Meski hasil lab RSKO menyatakan urin Andi Arief negatif narkoba,
BNN memastikan mantan Wasekjen Partai Demokrat itu pengguna aktif narkoba.
Kepastian didapat setelah sebelumnya penyidik melakukan pemeriksaan mendalam.
Termasuk melakukan asesmen sehari setelah Andi Arief diamankan.
Pada kasus pengguna aktif, jeda waktu saat pemakaian narkoba dan tes urin dapat mempengaruhi hasil.
Pemeriksaan seperti yang terjadi pada hasil lab Andi Arief di RSKO.
BNN tetap merekomendasikan Andi Arief menjalani rehabilitasi.
Kan juga hari Senin dibawa ke BNN untuk dilakukan namanya assessment disk.
Dan hasilnya positif dan yang bersangkutan adalah pemakai aktif.
Oleh karenanya kita memberikan rekomendasi ya, kepada yang bersangkutan dengan surat pengantar.
Untuk yang bersangkutan dilakukan rehab medis ya.
Dalam arti yang bersangkutan harus diobati sampai sembuh.